Ke informasi selanjutnya, seorang anggota panitia pemungutan suara KPU Provinsi Jambi
Menghadiri acara pelantikan anggota PPS di tengah acara pernikahannya.
Delvia Giovanni mendatangi lokasi pelantikan di kantor Camat Sungai Bungkal, Kota Sungai Penuh.
Dengan masih menggunakan gaun pernikahannya, meskipun sedang melaksanakan hajat pernikahan.
Delvia merupakan anggota PPS terpilih dari Desa Koto Tinggi, Kecamatan Sungai Bungkal, Kota Sungai Penuh, Provinsi Jambi.
Upacara pelantikan yang berlangsung bertepatan dengan jadwal pernikahannya tidak membuat Delvia bingung memilih.
Dirinya tetap datang ke upacara pelantikan masih lengkap dengan gaun pengantin.